Zai, di Rumah Sakit Hasan Sadikin kemarin kita tahu bahwa hari ini hasilnya sudah keluar.
Dua orang yang dikira suspek dari virus corona ini ternyata hasilnya negatif.
Lalu langkah lanjutan dari pihak rumah sakit terkait dengan wabah ini juga seperti apa?
Ya baik, selamat siang Hanum.
Betul, virus corona yang mewabah di sejumlah negara ini memang meresahkan warga ataupun masyarakat.
Termasuk di Kota Bandung, Jawa Barat di sini.
Di mana di Kota Bandung, Jawa Barat ini ada salah satu rumah sakit, yakni Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Di mana pada hari Minggu 26 Januari kemarin ada dua orang pasien yang dirujuk dari rumah sakit swasta berbeda di Kota Bandung.
Kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Di mana kalau kita tahu bahwa Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung sendiri memang merupakan rumah sakit pusat rujukan nasional dan juga pusat rujukan infeksi.
Nah, dua orang pasien yang masih di
Diduga pada saat kemarin, diduga terjangkit virus corona ini merupakan dua orang yang berbeda, bukan memiliki relasi keluarga yang sama.
Satu adalah inisial HGA yang berusia 35 tahun yang merupakan warga negara China yang bekerja di salah satu perusahaan swasta di Kota Bandung.
Ini dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung karena dari surat rujukan itu mengidap bahwa panas badannya cukup tinggi.
Kemudian juga sakit tenggorokan dan juga apa.
Ada infeksi lainnya begitu.
Sementara satu pasien lagi merupakan salah satu pasien yang juga dirujuk dari rumah sakit yang terkemuka juga di Bandung.
Berinisial HA berusia 20 tahun yang pada saat dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Kondisi badannya memburuk ataupun kejang seperti itu.
Nah, kemarin RSHS sudah mengirimkan sampel darah dari dua pasien tersebut ke Litbangkes. Tetapi memang seperti apa yang
Sampaikan tadi Hanum bahwa dua orang pasien tersebut dinyatakan negatif.
Itu merupakan pernyataan dari Humas Kementerian Kesehatan Widiawati.
Tetapi memang kalau dari Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung sendiri,
Untuk lebih lengkapnya, di samping saya sudah ada dua orang dokter.
Yang pertama ada Dr. Yovita Hartantri selaku Ketua Tim Penanganan Infeksi Khusus RSHS.
Dan satu lagi Dr. Anggraini Alam.
Yang merupakan wakil ketua tim penanganan infeksi khusus RSHS.
Nah, saya akan sedikit berbincang dengan Bu Dokter Ketua dulu.
Dok, bagaimana dengan hasil pemeriksaan? Karena kan kita tahu ya dua orang pasien tersebut.
Kemarin sudah diobservasi, kemudian juga sampelnya sudah dikirim ke Litbangkes.
Apakah hasilnya saat ini sudah keluar dan dinyatakan negatif?
Ya, jadi sampai dengan saat ini kami
Dari tim infeksi khusus belum mendapatkan hasil pemeriksaan spesimen.
Yang dikirimkan kemarin pagi ke Litbangkes Jakarta.
Oke. Nah, berarti memang hasilnya akan diumumkan kapan, dok?
Dan apakah memang kondisinya dua pasien tersebut ada membaik begitu?
Ya, jadi kalau hasilnya informasinya sekitar 24 atau 48 jam.
Ya, kami masih menunggu, mudah-mudahan besok sudah bisa kami terima.
Lalu kondisinya sampai saat ini kondisi

Ya, kami menerima dua pasien.
Yang pertama seorang warga negara China yang bekerja di suatu perusahaan swasta di Jawa Barat.
Dan kondisinya saat ini membaik.
Jadi kalau kita lihat dari kriteria penyakitnya.
Pasien ini hanya dalam pemantauan dan saat ini dalam kondisi baik.
Dan kalau memang hasilnya nanti negatif, pasien kemungkinan besar bisa langsung kami pulangkan.
Lalu untuk pasien yang kedua, yang seorang warga negara Indonesia.
Ini pasien dengan riwayat pergi ke Singapura untuk berobat.
Pasien ini memang dalam kondisi atau menggunakan alat bantu nafas.
Tetapi saat ini kondisinya baik, pasien sudah sadar.
Lalu tidak ada demam.
Dan kalau dilihat dari perbaikan klinis dan laboratorium itu menunjukkan perbaikan.
Kalau kita tahu kan bahwa RSHS ini memiliki 33 ruang isolasi ya dok ya.
Nah, saya ke Bu Dr. Anggra ini.
Sebenarnya ruang isolasi yang ada ini seperti apa?
Dan dua pasien tersebut ini berada di ruang isolasi khusus atau seperti apa, dok?
Mengenai 33 ruang isolasi yang dimiliki oleh Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Memang tipenya berbeda.
Dari 33 itu ada 5 untuk suatu perawatan high care, bahkan kita boleh sebut sebagai ICU.
Untuk penyakit airborne atau penularannya via udara.
Jadi demikian yang kami punya di sini.
Dan 33 itu 4 di antaranya adalah untuk bisa untuk pasien anak.
Namun kita mengetahui bagaimana rata-rata pasien dari yang sudah confirm untuk novel coronavirus.
Rata-rata usia 48 tahun atau dewasa.
Dan penularannya saat ini dari kita mengatakan R0.
Jadi bisa transmisinya dari orang ke orang itu antara 1,5 sampai 2,5.
Artinya dari satu yang sakit bisa ke 3 orang.
Ini kriteria sudah harus adanya karantina.
Dr. Yovita dan juga Dr. Anggreni, terima kasih atas waktunya.
Jadi kita masih menunggu apakah nanti sore hasilnya keluar dan baru diumumkan begitu ya.
Baik, terima kasih.
Ya, memang.
Hanum.
Seperti kita tahu bahwa saat ini pihak RSHS masih menunggu hasil dari kedua orang pasien tersebut.
Tetapi memang seperti apa yang disampaikan tadi.
Kedua orang pasien tersebut mengalami kondisi yang membaik seperti itu.
Dan memang hingga saat ini kami juga mengetahui bahwa RSHS sebagai rumah sakit terkemuka di Jawa Barat ini.
Juga sudah sedemikian rupa.
Baik SDM-nya, kemudian juga ruang isolasi yang disiapkan.
Jika memang ada pasien yang diduga terjangkit virus corona.
Baik, Zai, terima kasih atas laporan Anda dari Zayul Haq di Bandung.